Begitu menyiksa kalau seandainya ternyata kamu bukan seorang Alfahri.
Udah main sepedanya, gimana? Senang?
Gak janji, Ki. Permisi semuanya.
Senang main begitu?
Ya, biar Rena nggak sedih, Mas.
Taruh di meja kerja saya. Dan ingat ya, jangan sampai jatuh, jangan sampai tercecer. Jangan pernah.
Kamu buka, apalagi kamu baca. Paham? Oh, siap, Mas. Ini berkas aman di tangan Kiki. Kiki taruh di.
Ruang kerjanya Mas Al dulu ya. Itu apaan ya? Kok Pak Bos kayaknya serius banget sampai kasih peringatan.
Jangan dibuka, jangan tercecer, jangan dibaca.
Baru juga diwanti-wanti, mapnya udah jatuh.
Dan ingat ya, jangan sampai jatuh, jangan sampai tercecer. Jangan pernah kamu buka, apalagi kamu baca.
Tadi nggak sengaja jatuh, Mas.
Jadinya kan ini tercecer kan, Mas.
Ini nggak jatuh kok.
Ini gak jatuh, ini gak sengaja kok.
Ya Mas ya.
Tadi nggak beneran Kiki jahatin maksudnya kok.
Selamat pagi, Ma.
Al mana, Din?
Mas Al udah ke depan sama Rena.
Karena dari tadi Rena udah nungguin.
Kenapa kok buru-buru?
Ini aku langsung mau ke depan sih.
Nyusulin Mas Al sama Reina.
So tadi aku lihat tuh.
Bener-bener kurang istirahat.
Matanya merah banget sih.
Dia ada lembur or something?
Aku nggak tahu sih, Mas.
Tapi aku rasa masalah itu.
Lagi banyak pikiran sih.
Makanya aku mau ke depan.
Kasih tau Rena.
Sebentar aja mainnya.
Dan Rena kan juga harus siap-siap.
Untuk sekolah kan?
Mama tuh percaya sekali.
Al dan Rena.
Akan baik-baik saja.
Kamu tenang aja.
Sarapan dulu yang tenang.
Biarkan ini jadi momen spesial.
Rena dan Al.
Udah, jangan buru-buru.
puter lagi puter puter
Putar, putar lagi.
Aduh, perut gue kok jadi mules gini sih.
Pasti aman lah sama Pak Bos.
Bentar lagi.
Gak apa-apa, ada papa ya di sini ya.
Kamu gak apa-apa?
Gak ada yang luka kan?
Papa udah lalai jagain kamu.
Papa yang tolongin aku.
Makasih ya, Pa.
Sehingga rasanya begitu menyiksa.
Kalau seandainya ternyata kamu.
Bukan seorang Alfahri.
Udah main sepedanya, gimana? Senang?
Tadi kan sepeda aku meluncur.
Terus papa lari kejar sepeda aku.
Aku.
Papa keren ya, Oma.
Si Andin.
Al sama Reina. Nah.
Kerja sebentar.
Al, kenapa?
Berkasnya udah kamu taruh di ruangan?
Udah kok, Mas.
Ditaruh di mana?
Di mejanya Mas Al.
Ada yang tercecer?
Nggak ada kok, Mas.
Nggak kamu baca kan?
Semua bagian tubuh yang mengandung sel.
Bisa digunakan sebagai sampel tes DNA.
Bahkan gigi dan tulang.
Untuk rambut sebaiknya termasuk akar.
Namun yang paling baik adalah darah.
Karena banyak mengandung.
Jadi tes DNA yang paling akurat itu darah.
Gue harus ngelakuin tes yang paling akurat.
Supaya nggak ada keraguan lagi dari diri gue.
Saya sudah baca berkas yang kamu kasih tadi.
Sejam lagi kita ketemu di kantor ya.
Aku mau ngajar di kampus. Oh iya. Aku juga, Pa.
Aku mau pamit ke sekolah.
Iya, Papa juga mau ke kantor ya.
saya ganti di kantor aja
Biar aku aja yang siapin ya.
Rena sama papa ya.
ini papa gendong aja ya
Besar sekali harapan Papa.
Kalau kamu benar-benar bagian dari keluarga Alfahri.